Kali kalau mau pulang minta dianterin atau mau dangdingdung atau masih kemot.
Ulah sorangan ya. Iya, Abah. Tapi insya Allah Neng gak apa-apa kok. Nah, Neng. Nih, Abah beliin buat Neng pakaian.
Sok lihat, cocok tidak? Tumben Abah beli Neng baju. Ih, Abah kan tadi lagi liur, Neng, di bengkel.
Kata Om Dangdingdung teh, Abah katanya suruh refreshing, jalan-jalan keluar. Abah ingat.
Kok bisa kebetulan kayak gini ya, Nat? Saya itu niatnya ke mall itu kan mau ngelupain Akang Abah.
Eh, di mall malah ketemu sama Akang Abah. Kalau begini terus caranya gimana saya bisa lupa sama Akang?
Abah. Ya udahlah, Bu, gak usah dipaksa-paksain biar lupa.
Biarin aja ngalir, nanti juga ibu pasti lupa sendiri. Ya, manusia cuma bisa berencana. Tapi Allah
Yang menentukan dan sebaik-baik rencana adalah rencana dari Allah. Tuh kan, Bu. Ya udah, mendingan.
Sekarang Ibu pasrah aja deh, Bu. Kan semua ini yang nentuin Allah. Bener gak, Bu? Iya, Allah itu.
Sudah menentukan jalan yang terbaik dan rencana yang terbaik buat kita. Dan kitanya nggak boleh.
Sok tahu, jalanin aja takdir yang Allah sudah tetapkan buat kita. Gitu kan?
Nah, tuh kan.

Ya, tapi ngejalaninnya susah, Nat.
Siapa di antara kalian tadi yang udah ngerjain Mondi?
Siapa di antara kalian tadi yang udah mukulin Mondi?
Mondi adalah pacarnya Raya.
Dan Raya adalah anak yang paling gue sayangi.
Kalau lo sekali lagi nyentuh Mondi.
Dan buat semuanya.
Jangan pernah macam-macam sama Mondi.
Karena gua gak pengen Raya sedih.
Lo pasti udah kecewa banget sama Bang Kobar.
Kalau Mondi tahu dia dilindungi Bang Kobar.
Mondi pasti akan jadi belakang.
Terus lagi dikit lagi.
Mobil tuh biarin deh. Eh, jangan.
Ada baiknya kalau kita makan dulu nih. Lapar.
Warteg tuh. Hah, boleh tuh. Boleh.
Iya bang, kita.
keaduan aku pasti
lebih nya gitu
Di sini kita berdua lagi belajar mencari rezeki yang halal.
Eh, lu berdua nggak usah ngomong halal atau haram sama gua.
Sebaiknya lu store sama gue sekarang.
Setor apaan tuh bang?
Itu sudah aturan di sini.
Siapa pun orang baru harus ngasih jatah sama gue berdua.
Kalaupun lu mau pada selamat.
Senjata keamanan gitu tuh, Bang.
Ya jatah keamanan lah.
Emang jatah apaan lagi?
Kayaknya kita dari tadi aman-aman aja ya.
Dari sana ke sini selamat ya.
Nggak ada masalah apa-apa.
Iya aman bang, aman aman aja.
Asal lu tahu, kalau emangnya berdua lu nggak menyetor,
Gue jamin, lu berdua gak bakal aman di sini.
Ngerti lu pada?
Lo aman gak?
Jangan mau, Yan.
Enak aja kita yang capek-capean, kita yang panas-panasan, kita yang teriak-teriakan.
Gue yang kurus.
Ini berdua minta jatah pengen ngambil hak kita.
Edo gua pasang badan, Bang. Maaf maaf aja nih ya.
Iyalah, lagian gue juga gak mau lah.
Masa kita yang capek-capek nyari duit, duitnya buat mereka.
Lagian kan semua penghasilan kita itu bukan hak mereka.
Kecuali mereka itu fakir miskin atau janda tua.
Janda tua bukan?
Kurang ajar lo.
jangan kacau lah
b jima seorang kata
berani doi sepuluh kali kau ta américa

Bagus, bagus. Lu berdua hajar aja di preman rese.
Om, om, maafin kita berdua, om. Kita berdua nggak ada niatan buat cari ribut sama mereka, Om.
Bang, dia berdua anak buah abang.
Bukan. Tapi dia ponakan gua.
Kalau lu masih macem-macem sama ponakan gua, lu berdua urusan sama gua. Paham lu?
Gue minta maaf, Bang. Gue nggak tahu kalau mereka berdua itu ponakan lu.
Dan gue janji, gue gak akan malakin mereka lagi.
Kira-kira mereka bakal balas dendam gak ya sama kita berdua, Om?
Iya bener. Tenang aja, ada Om di sini. Tapi ngomong-ngomong kalian mau berdua mau ke mana?
Kita mau makan, Om, lapar.
Ya udah, kita jalan aja ke sana. Ada warteg tuh.
Emang kita mau ke sana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sendirian.
Hah? Gak ada yang nganterin?
Atau di jalan nggak apa-apa?
Aman, Abah, alhamdulillah.
Atuh Neng, lain kali kalau mau pulang minta dianterin atau mau dangdingdung atau masih kemot ulah sorangan.
Ya. Iya, Abah. Tapi insya Allah Neng gak apa-apa kok.
Nah, Neng. Nih, Abah beliin buat Neng pakaian. Sok, lihat cocok tidak?
Tumben Abah beliin Neng baju.
Ih, Abah kan tadi lagi liur, Neng, di bengkel. Nah, kata Om Dangdingdung teh, Abah katanya suruh refreshing, jalan-jalan keluar.
Abah ingat, Neng kalau lagi stres teh sukanya ke mall. Beres dari mall cager lagi stresnya. Udah Abah ke

Itu mah Neng atuh masa Abah sama Neng mau disamain mah.
Coba tuh lihat dulu, suka nggak? Emang warnanya agak naon teh? Serap. Suka tidak?
Suka kok, Abah. Eh, tapi Abah ke mall sama siapa? Nggak mungkin ya Abah sendirian. Abah pasti sama mamanya Mondi ya.
Eh, si Neng teh sok mikir yang enggak enggak, si Neng teh jangan halusinasi atuh, Neng. Bener ya halusinasi?
Ya udah, jangan halusinasi, Neng.
Abah pergi sendiri kok. Cuman memang di sana teh amprogan sama Teh Manis, tapi tidak disengaja, Neng. Ini faktor tidak sengajaan, Neng.
Abah, nggak usah nggak enak gitu. Lagian kan Neng udah bilang sama Abah kalau Neng itu udah ikhlas kalau Abah itu nikah sama mamanya Mondi.
Jangan ngomong yang macam-macam, Neng. Neng harus ngomong terus terang, jangan mempungkiri, ya.
Sok sekarang bilang.
Neng. Neng masih sayang sama Kemod ya kan?
Abah, Neng itu udah gak sayang sama Kemot, Bah. Kalaupun Neng masih ada perasaan sayang sama Kemot, itu sekarang udah Neng ubah jadi perasaan sayang sebagai adik dan kakak.
Neng, mulut boleh bicara tidak, tapi mata adalah cerminan kata hati. Jadi Neng, udahlah, nggak usah ngomong yang tidak-tidak. Bilang aja Neng, Neng ketahuan bohong dari mata Neng. Neng itu masih bogoh, kasih kemot.
Ya udah terserah Abah aja mau percaya atau enggak. Ya dah, Neng mau nyobain baju baru.
Eh, si Neng teh sepisan.
Wes, Bah. Kunaon eta? Wah. Ieu cicing wae.
Oh.
Kunaon kunaon teh?
Mau tahu aja kamu nih.
Wah, kita teh brother, brother, saudara ya.
Udah itu mah sama aja mau tahu aja apa mau tahu banget.